Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Kita harus terus bekerja keras untuk mewujudkan ketahanan pangan.
Kedaulatan pangan. Dan kita sudah melaksanakan pembangunan.
Serta rehabilitasi infrastruktur irigasi.
Termasuk bendungan dan jaringan irigasi yang tersebar di seluruh tanah air.
Untuk memastikan ketersediaan air bagi sawah, bagi petani.
Untuk meningkatkan produktivitas pertanian kita.
Kita juga perlu terus membangun dan melakukan rehabilitasi.
Dan rekonstruksi jaringan irigasi untuk pemulihan sektor pertanian.
Termasuk daerah irigasi Gumbasa.
Kabupaten Sigi, Provinsi Sulawesi Tengah.
Rehabilitasi daerah irigasi di Gumbasa telah dimulai dilakukan di tahun 2016.
Melewati perjalanan panjang, kemudian terjadi bencana di 2000.
Dan alhamdulillah akhirnya tahun ini, tahun 2024 selesai.
Dana yang digelontorkan untuk rehabilitasi dan rekonstruksi.
Di Gumbasa juga tidak sedikit.
Untuk rekonstruksi satu bendungan dan rekonstruksi 35 km saluran primer,
Km saluran sekunder.
Km saluran tersier dan.
Ini akan mengoptimalkan daerah layanan seluas 8.180 hektare persawahan.
Dan meningkatkan indeks pertanian dari semula 149% menjadi 300%.
Hampir dua kali lipat.
Saya harap dengan rehabilitasi dan rekonstruksi daerah irigasi Gumbasa ini.
Akan meningkatkan produktivitas pertanian kita.
Mendukung keamanan, ketahanan, dan kedaulatan pangan.
Serta meningkatkan kesejahteraan petani.
Ingin saya sampaikan dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Rehabilitasi dan rekonstruksi daerah irigasi Gumbasa.
Di Kabupaten Sigi, Provinsi Sulawesi Tengah.
Dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine.